Tunggu, tunggu, tunggu.
Dibayar sama temen saya.
Yang tadi bawa Mas ke sini.
Gue harus balikin duit dia.
Kurang duit lu buat bayar.
Berapa duit tuh berapa?
Berapa? Biar gue yang bayar.
Dompet gue ketinggalan. Chat lo belum dibales ya, Sil, sama Boy? Belum. Gue teleponin juga gak diangkat. Bikin bete gak sih? Atau jangan-jangan.
Dia masih sama cewek yang tadi kali, Sil.
Hebat juga ya tuh cewek bisa langsung jalan sama Boy.
Hati-hati nanti lo ditikung lagi sama dia.
Baru boncengan kali, Lin.
Gak mungkin lah dia bisa nikung Sila gitu aja.
Tata, emangnya selama ini lo pernah ngeliat tuh si Boy ngebonceng cewek selain itu cewek?
Itu tandanya apa coba?
Eh, kalian berdua bisa diem gak sih?
Udah tau gue bete.
Lagian ya, ingat.
ntar gue nunggu
Ih.
Kenapa baru telepon sekarang?
Aku khawatir banget tahu.
Tolong maafin ya.
Tolong sampein permintaan maaf gue ke Tante Hilda ya.
Kata Bi Salma kamu semalam diserang anak geng.
Gue baik-baik aja dan masalahnya juga udah selesai.
Terus sekarang kamu di mana?
Kenapa aku gak lihat kamu di kampus dari tadi?
Iya, tadi gue kecelakaan.
Motor gue jatuh makanya.
Sekarang di rumah sakit ya?
Aku susulin ya.
Udah, udah, udah.
Lu gak perlu datang ke sini.
Gue juga udah mau pulang kok.
Gue nelfon lo karena gue mau ngabarin kenapa gue gak bisa datang semalam.
Sekali lagi tolong sampaikan permintaan maaf gue ke Tante Hilda ya.
Kok dimatiin sih?
Kan gue masih mau nanya.
Boy kecelakaan ya, Sil?
Dia baik-baik aja kan?
Bukannya lo bilang Boy abis boncengan sama cewek itu ya?
Kok dia bisa kecelakaan sih?
Kalau nggak gara-gara cewek itu,
Gue harus bisa ngerebut perhatian dia lagi.
Mau ke mana?
Ya gue mau ke rumah Boy lah.
Lo yakin mau ke sana nanti Boy gak marah gitu?
Kamu tau Boy kayak gimana. Nanti kalau Boy marah,
Udah, Ta.
Sekarang waktunya kita support teman.
Kamu tuh harusnya kalau kayak gini.
Tadi tuh aku lagi ribet banget situasinya.
Jadi gak kepikiran buat telepon Kak Deyan.
Soalnya kalau kayak gini tuh masalah kecil buat kakak.
Kakak aku tuh emang keren banget.
Udah baik, pintar, ganteng.
Terus sayang banget lagi sama adik.
Apaan sih?
Kakak kerjain dulu ah.
Bantuin dong, berat nih.
Kita angkat ya.
Satu, dua, tiga.
Berat banget nih, Kak.
Kok dilepasin sih?
Jadi aku sendiri yang angkat.
Ya habis kamu juga aneh.
Sejak kapan ban diangkat?
Kan tinggal di.
Kakak tuh emang bener-bener yang ngerjain aku mulu.
Udah ambilin kunci-kuncinya.
Bentar, bentar, bentar.
Halo, Mah. Mah, Boy kecelakaan.
Kebetulan posisi mama dekat sama kampus kamu.
Oke, mah, aku tungguin ya.
Gue bisa kok. Pelan, pelan, pelan, pelan.
Saya mau menyelesaikan administrasi saya.
Tunggu sebentar ya.
Sebagian biayanya tadi sudah dibayar dengan teman Mas.
Jadi Mas hanya tinggal bayar segini aja.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Yang tadi bawa Mas ke sini.
Gue harus balikin duit dia.
Hah? Kurang duit lu buat bayar?
Berapa duit tuh, berapa? Berapa? Biar gue yang bayar.
Dompet gue ketinggalan.
Udah tahu gue gak bagus nih ujungnya.
Ya udah, gak usah, gue bisa bayar sendiri kok.
Uangnya saya terima ya, Mas.
Yuk, pelan-pelan.
Kakak aku yang paling ganteng dan baik.
Makasih ya udah dibantuin gantiin ban.
Sekarang kakak udah bisa pulang.
thank you kak
Buru-buru banget mau ke mana?
Ya aku mau ke kampus lah, Kak.
Kan aku kuliah.
Pasti kamu ketemu gebetan, iya kan?
Ya ampun, Kak.
Kak, aku aja baru masuk kampus 2 hari.
Ya kali aku udah punya gebetan.
Pokoknya saran dari kakak.
Kalau liat cowok tuh perhatiin bener-bener.
Lagian kalau kakak ngizinin, kan papa belum tentu.
Setahu kakak itu, papa mau jodohin kamu sama anak temennya.
Katanya sih ganteng, tajir, ya oke lah buat jadiin pacar.
Gak mungkin ah.
Kalau beneran gimana?
Aduh Kak, udah deh, aku kan lagi buru-buru ya.
Jadi aku gak ada waktu buat ngomongin cowok.

Sih.
buru buru banget sih
Kakak aku yang paling jelek.
Tadi bilangnya ganteng, udah selesai jelek ya?

udah bener sih boy gak apa apa
Wah, keterlaluan geng serigala.
eh eh gak usah gak usah gak usah
Gak usah. Yang asal.
Nuduh kayak gitu.
Ini tuh gak ada sangkut pautnya sama anak-anak serigala.
Udah jangan pada ngegas dulu.
Dengerin dulu penjelasannya Boy.
Gue tegasin sama kalian ya.
Gue kecelakaan pure karena kecerobohan gue sendiri.
Gak ada sangkut pautnya.
Sama anak-anak geng serigala.
Sekarang kan kalian udah lihat gue gak kenapa-kenapa.
Mendingan kita bubar, gue harus pulang, gue butuh istirahat.
Mendingan gue telepon bapak lu dulu.
Gue takutnya dia ke sini.
Lu nya udah cabut lagi.
Gak usah, Yan.
Lu gak perlu telepon bokap gue, Yan.
Dia nggak akan datang.
Ya gue cuma khawatir aja kalau bokap lo datang ke sini.
Percuma lo telepon bokap gue, dia gak akan datang.
Gue tau bokap gue.
Jadi sampai kapan pun dia gak akan datang, Yan.
Sekarang kita pulang aja yuk.
Ayo dah, yuk cabut, cabut.
Kalian jauh juga ya.
Emang disediainnya di sini lo.
gue yang dikipa
udah naik motor sama gue aja
Pasien yang barusan saja kecelakaan.
Ada di ruangan mana, Mbak?
Tunggu sebentar ya, Pak.
Pasiennya baru saja pulang, Pak.
Berarti keadaan si Boy tidak terlalu berbahaya.
Paling bentar lagi, gue tungguin aja deh.
Sil, lo tuh ngapain sih ngeliatin apa sampai segitunya?
Itu tuh cewek yang diboncengin sama Boy tadi.
Bisa-bisanya ya dia.
tinggalin boy aja
Boy yang lagi di rumah sakit.
Tuh cewek harus gue kasih pelajaran.
Ren.
tidak ada yang lagi di rumah sakit
Deket Boy lagi.